Musyawarah Nasional Alim Ulama dan Konferensi Besar Nahdlatul Ulama 2023 menolak kebijakan sekolah 5 hari yang membuat jam sekolah bertambah hingga sore hari.
Hal ini diungkap oleh Koordinator Komisi Bahtsul Masail Kunon Iyah Gus Rozin dalam konferensi pers pada Selasa kemarin.
Kebijakan penerapan 5 hari sekolah ini awalnya mengacu pada Perpres nomor 21 tahun 2023 tentang hari kerja, yaitu Senin hingga Jumat.
Namun Gus Rozin menilai aturan ini ditafsir secara liar lantaran sekolah dilaksanakan dalam waktu 5 hari dengan durasi yang lebih panjang alias sepanjang hari.
Dari sisi sosiologis, NU menilai kebijakan sekolah 5 hari mengganggu pengajaran pendidikan karakter dan pendidikan keagamaan.
Hal ini karena sebagian anak-anak mendapat pendidikan keagamaan dari madrasah diniyah.
Pada sore hari atau selepas sekolah umum.